Kabar gembira datang dari cabang olahraga panahan SEA Games 2000.
Kontingen Indonesia sukses meraih dua medali emas dari nomor putra dan putri.
Sri Ranti, wakil Indonesia dari cabang panahan putri.
Mempersembahkan medali emas pertama untuk kontingen Indonesia.
Tampil di nomor compound individu putri.
Sri Ranti sukses mengalahkan atlet Vietnam Chau Kieu Oan.
lewat pertarungan ketat sri unggul tipis satu ratus empat puluh empat satu ratus empat puluh tiga
Sukses Sri Ranti diikuti pepanah putra Prima Wisnu.
Wisnu meraih medali emas di nomor compound.
Usai mengalahkan wakil tuan rumah Moh Juwaidi Mazuki.
prima menang dengan skor satu ratus empat puluh lima satu ratus empat puluh empat
145-144. Kita bersyukur kepada yang kuasa di atas ya.
Bahwa tim putra maupun putri daripada panahan ini.
Perorangan bisa masuk dan menghasilkan emas.
Dengan tentunya tidak semudah yang diperkirakan.
Karena training kita selama ini, selama 6 bulan ini cukup ketat dan berat sekali.
Karena adanya kebugaran, adanya apa gitu ya.
Tapi hasilnya kita bisa lihat sekarang.
Bahwa inilah untuk merah putih.